Makanya lu kalau punya mulut jangan sekata-kata ngomong. Mulut lo adalah harimau lo, tahu? Sekarang nih kuping lo.
Bakalan jadi tumbal omongan lu sendiri, lu tahu? Ibu Idin, coba lu pikir-pikir lagi. Apa kagak nyesel nih? Ya Allah.
Kenapa dengkul gue jadi lemes nih? Yang kuat, Ji. Pak Haji jangan kelihatan cemen di depan orang-orang itu.
Pak Haji harus kuat. Ngemeng aja lu. Yang dipotong kupingnya kan gua, bukan lu. Makanya ayah kasih.
Pak Haji omongan biar kuat. Setan lu. Hei, lu bener-bener kelewatan ya. Masya Allah.
Bangun, itu nasib Abah gimana sekarang? Gue siram lagi pakai air panas ya, biar meleleh tuh bibir lu tuh yang.
Ngorok. Kalau mau nyiram tuh artinya ya Haji.
Astagfirullahaladzim. Nih orang udah pengen dipotong kupingnya masih aja sombong. Nah.
Nauzubillah min dzalik. Dengerin namanya. Nih, dengerin Sobari. Lo mau digunting, mau kupingnya mau digunting?
Langsung keras. Tapi kalau pakai gunting kuku dikit-dikit tapi asik.
Sekarang minta maaf. Wah, no way. Beli
Udah gawat banget. Ayo dong, Cing, tolongin.
Masya Allah, ini orang molor aja kerjaannya.
Kagak ada rasa kesiannya.
Ame abangnya lagi susah.
Itu orang udah banyak lagi di luar.
Ya.
Cing, Cing bangun, Cing. Cing Mahmud, Cing Mahmud di luar.
Selesai.
Apaan sih, Pok? Ah.
Emang tanaman aja disiram-siram.
Sekali-sekali bantu ke abang lo.
Cing, bantuin Rum, Cing.
Di luar tuh udah parah banget, udah gawat.
Semua pada mau potong kupingnya Abah.
Lu nangis, gue juga ikut sedih nih.
Cing, ya udah lunakin hatinya Abah dong, Cing.
Supaya Abah gak dipotong kupingnya.
Eh, abah lu apa yang dilunakin hatinya?
Orang kayak batu begitu.
Lagian kuping dipotong kan.
Udah kesepakatan antara abah lu sama Cing Nelan.
Ya tapi Cing.
Kalau Cing Nelan mau maafin Abah.
Pasti Abah gak akan mungkin dipotong kupingnya.
Cing Nelan juga pasti akan maafin kok, Cing.
Urusan sama si Sulam.
Cing Nelan tuh orangnya kagak tegaan.
Ya tapi itu, Ci.
Pak Sobari sama

Tuh udah ngomporin semua.
Warga untuk motong kupingnya Abah.
Dan kalau semua warga tahu Abah nggak mau dipotong.
Itu bisa tambah parah, Cing.
Udah, urusan Sobari sama Badar mah gampang.
Ya, Cing.
Ya, dia mau.
Lagi.
Hei, bener-bener kagak ada pikirannya nih orang nih.
Mulut lo adalah harimau.
Tahu?
Bakalan jadi tumbal omongan lu sendiri.

Apa kagak nyesel nih?
Kenapa dengkul gue jadi lemes nih?
Yang kuat, Ji.
Pak Haji jangan kelihatan cemen di depan orang-orang itu.
Pak Haji harus kuat.
Ngemeng aja lu.
Makanya ayah kasih Pak Haji omongan biar kuat.
makanya ayah kasih pakcik omongan biar kuat
Hei, lu bener-bener kelewatan ya.
Gue siram lagi pakai air panas ya.
Biar meleleh tuh bibir lu tuh yang ngorok.
Lu bantu abang, lu bantu. Bangun dong.
Bangun keluar.
Kerjaannya ngerepotin orang aja.
Aduh, itu udah rame orang ya Allah.
Sebelum saya potong beneran kupingnya,
Mau pakai gunting.
Tapi kalau pakai yang ini.
ngilu ngilu dikit rasanya
Biar kapok dia.
Diam lu di

Jangan mancing di air keruh apa?
Lam, gua bukan pecundang.
Gua bukan pengecut.
Sekarang juga gua berani potong kuping gua.
Mali, Tarmiji, kawal gua ke dokter.
Lam, lu jangan semakin ngerendahin gua, Lam.
Justru saya yang takut, Pak Haji.
Kalau kuping Pak Haji dipotong.
Saya takut kena dosanya, Pak Haji.
Gua berani berbuat, berani bertanggung jawab, Lam.
Ya udah, Pak Haji.
Gak usah emosi kayak gitu kali.
Yang berurusan sama antum kan aye.
Pak Haji nggak ada kewajiban untuk motong kuping Pak Haji.
Eh, Lan, lu jangan ngeledek gua lu.
Bukan ngeledek, Pak Haji.
Perjanjian itu kan bisa batal kalau salah satu pihak ikhlasin.
Untuk nggak ada kewajiban.
Ya begitulah ya.
Sulam udah nyampe, pasti dimaafin tuh.
Kita diskusin aja dulu di dalam.
Kagak perlu diskusi lagi dah.
Gua udah tekad, gua udah bulat.
Bah, kan.
Gak ada salahnya kalau tamu disuruh masuk dulu.
Udah Rum, abah gak mau mikir lagi.
Mereka ini kan bukan tamu.
Bah, ikutin dulu itu.
Udah cepetan masuk.
Ayolah Pak Haji, kita bicarain di dalam yuk.
Gue gak ngebayangin deh tuh.
Juga ngeri ngebayanginnya, Mak.
Bang Sulam sama Cing Nelan ke rumah Haji Muhyiddin.
Nggak usah, nggak usah.
Ada-ada aja lu.
Tapi Roh khawatir sama Bang Sulam, Mak.
Ya Allah, amit-amit jabang bayi deh, Mak.
Lu nggak usah peduliin gua, Lam.
Gue udah siap kok untuk dipotong kuping gue.
Saya bukannya sok, Pak Ji.
Saya ini apa ya, merasa malu.
Kita kan sesama jamaah masjid nih.
Kenapa mesti bengklai sih?
Kenapa mesti berantem?
Udah gitu taruhannya kayak orang jahiliyah lagi.
Gua ini orang jahiliyah?
Seakan-akan nih gua nih orang kafir.
Eh Lam, gua haji dua kali, Lam.
Jangan menghina begitu dong sama gua. Bukan, bukan, bukan, bukan, bukan.
Bukan maksud saya begitu, Pak Haji.
Semalam saya ketemu Ustadz Jakaria.
Nah, beliau bilang ke saya.
Pak Haji Sulam, sebaiknya perjanjian ini dibatalkan aja.
Dan saya udah bicara sama.

Juga setuju kan, Jim?
Nah, begitu juga saya udah bicara dengan emak.

Dan mereka juga setuju untuk membatalkan perjanjian ini.
Setuju gak setuju itu urusan lu sama keluarga lu.
Kalau gua udah siap, gua nggak bakal mundur lah.
Potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya.
Gimana, Lam, hasil keputusan meetingnya?
Ya kayaknya Pak Haji Muhyiddin nggak bisa diajak kompromi tuh.
Kayaknya kalau dilihat dari tekad sama niatnya.
Pak Haji Muhyiddin emang pengen punya kuping sebelah.
Potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya, potong kupingnya. Sekarang juga, sekarang juga.

ini pak kayaknya

Potong kupingnya.

Lu bisa diem gak sih?

Abangnya ada masalah.
Enak-enakan aja ketawa-tawa kayak begitu.
Lagian diajak damai kagak mau, belagu sih.

Sih nggak setuju aja dengan pembatalan masalah itu?